Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya, Anita Mai.
Guna mencegah penyebaran virus corona, sebanyak 50 warga binaan di Rutan Kelas 1 Depok.
Mendapatkan program asimilasi dan hak integrasi atau menjalani sisa masa tahanan di rumah.
Sementara di Lapas kelas 2 Karawang, Jawa Barat, Jumat pagi 11 narapidana dibebaskan.
Rencananya total keseluruhan narapidana yang akan dibebaskan berjumlah 123 narapidana.
Satu persatu warga binaan yang mendekam di Rutan Kelas 1 Depok, Jawa Barat akhirnya dapat menghirup udara bebas.
Sebanyak 50 warga binaan mendapatkan kesempatan untuk menjalani program asimilasi dan integrasi narapidana.
Atau menjalani sisa masa pidana di rumah.
Kepala Rutan Kelas 1 Depok, Dedi Cahyadi mengatakan,
Warga binaan di Rutan Kelas 1 Depok ini mendapatkan program asimilasi narapidana dan integrasi secara bertahap.
Para warga binaan yang menerima program tersebut harus memenuhi beberapa syarat.
Salah satunya telah memenuhi 2/3 masa hukuman.
Warga binaan sebanyak 50 orang untuk melaksanakan asimilasi di rumah.
Jadi bukan bebas seperti biasa, tapi menjalankan asimilasi di rumah.
Sampai nanti dengan masa pembebasan bersyaratnya tiba.
Untuk sebagai langkah pencegahan dan penanggulangan penyebaran.
Program tersebut dilakukan sebagai bentuk pencegahan penyebaran COVID-19 yang ada di dalam rutan.
Sementara, raut bahagia dan kegembiraan terpancar dari 11 narapidana di Lapas Kelas 2 Karawang, Jawa Barat.
Setelah pihak lapas memberikan asimilasi untuk kebebasan para tahanan tersebut pada Jumat pagi.
Itu bulan Juni tanggal 20 bulan.
Kebetulan karena ada.
Kita bebas sekarang, Pak.
Mungkin menghindari untuk COVID.
19. Mungkin itu. Kesannya senang ya, Pak? Gimana? Seharusnya masih berapa lama lagi, Pak? Gimana?
Harusnya berapa lama lagi, Pak, di sini, Pak?
Saya harusnya kalau mengikuti pembebasan bersyarat itu 3 bulan lagi, bulan Juni saya.
Hari ini karena ada ini dari Menkumham.
Akhirnya saya dibebaskan hari ini.
Senang sekali itu, saya senang.
Pembebasan ke-11 tahanan ini telah melewati masa penilaian terhadap para narapidana serta telah menjalani setengah dari masa tahanan.
Nah, total untuk hari ini secara kebetulan 11 orang.
Dan berdasarkan data yang kami peroleh dari teman-teman yang di lapangan, untuk tahun 2020 sampai akhir tahun 2020 sebanyak 123 orang.
Dan tidak menutup kemungkinan hal ini.
Bisa bertambah lagi.
Langkah asimilasi ini guna mencegah penyebaran virus corona.
Di kalangan narapidana di dalam lembaga permasyarakatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Pasca pelarangan masuk maupun transit bagi warga negara asing ke wilayah Indonesia,
Puluhan maskapai penerbangan asing melakukan pembatalan penerbangannya ke Indonesia.
Di Bandar Udara Internasional I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Puluhan maskapai asing tercatat telah membatalkan penerbangan.
Hingga periode 3 bulan mendatang.
Pembatalan sejumlah maskapai asing dari sedikitnya 45 rute penerbangan di seluruh dunia.
Disampaikan Kepala Seksi Angkutan Udara.
Kelaikudaraan dan Pengoperasian Pesawat Udara Kantor Otoritas.
Bandara Wilayah 4 Bali, Puguh Lukito.
Saat memantau pemulangan WNI dari luar negeri di Bandar Udara Ngurah Rai, Bali.
Per 1 April 2020, Kantor Otoritas Bandara Wilayah 4 Bali mencatat
Sedikitnya ada 34 maskapai penerbangan asing telah melakukan pembatalan penerbangan.
Dengan jangka waktu yang berbeda hingga akhir April, Mei, dan akhir Juli 2020 mendatang.
Di antaranya maskapai Korean Air, Virgin Australia, Tiger Scoot, Jetstar, Thai Airlines hingga Singapore Airlines.
Pembatalan penerbangan asing ini menyusul peraturan pemerintah Indonesia.
Yang melarang penerbangan masuk dan transit bagi WNA di wilayah Indonesia per 2 April 2020.
Hingga waktu yang belum ditentukan.
Guna menghindari penyebaran.
COVID-19 di tanah air.
Untuk saat ini penerbangan di Bandar Udara Ngurah Rai Bali.
Hanya untuk melayani tujuan evakuasi atau humanity flight bagi WNI atau WNA yang akan kembali ke negaranya.
Terkait dengan pembatalan atau cancel flight itu untuk rute internasional.
Itu dari 34 jumlah airline asing dan 45 rute internasional yang ada saat ini.
Itu hampir secara signifikan mulai pertanggal 1 April kemarin sudah banyak yang cancel.
Jadi saat ini untuk reguler tinggal Qatar Air saja.
Namun nanti kita lihat ke depan bahwa untuk Qatar Air ini juga akan mengangkut.
Istilahnya pemulangan warga negara asing maupun warga negara Indonesia.
Jadi saya rasa untuk mengangkut penumpang reguler yang
Secara rutin membeli tiket untuk datang ke Bali sangat kecil.
Jadi saat ini penerbangan inter lebih banyak ke evakuasi warga negara asing.
Untuk balik ke negaranya dan warga negara Indonesia yang berasal dari belahan di negara-negara di dunia.
Dan demikian CNN Indonesia Update siang ini.
Saya Anita Mai dan CNN Indonesia Breaking News akan kembali bersama rekan saya Frida Ligwina.